Wakil Gubernur terpilih DKI Jakarta Sandiaga Uno melakukan belusukan setelah terpilih menjadi DKI 2 untuk periode 2017.
Dan dalam belusukan kali ini, Sandiaga melakukan tasyakuran sekaligus silaturahmi dengan relawan pasangan Anies Sandi di Jakarta Timur.
Setelah resmi menerima tongkat estafet kepemimpinan, Anies Sandi berniat akan melakukan belusukan kemenangan di 200 titik.
Selain mengucapkan terima kasih serta tasyakuran, Sandi juga mendengar sejumlah keluhan warga yang kemudian akan diintegrasikan terhadap sejumlah program prioritas Anies Sandi.
Setelah resmi menjabat sebagai pemimpin di ibu kota, mereka akan memprioritaskan isu lapangan serta pendidikan bagi masyarakat Jakarta.
Selain itu, isu infrastruktur yang menjadi fokus pemerintah sebelumnya juga menjadi isu prioritas Anies Sandi.
Sementara itu, tim sinkronisasi yang diketuai

Dan akan mulai melaporkan hasil kerjanya.
Ya, tim yang dibentuk untuk menjamin tercapainya janji kampanye Anies Sandi ini juga akan menyiapkan data terkait program yang akan dijalankan gubernur dan wakil gubernur terpilih Anies Baswedan Sandiaga Uno.
Baik, hasilnya kemarin sudah ada pertemuan informal dan akan digagas lebih banyak pertemuan-pertemuan antara tim sinkronisasi.
Dalam 1-2 hari ini, awal minggu depan, tim sinkronisasi akan memastikan juga rekan-rekan dari media bisa terupdate posisi tim sinkro ini terkini.